Setelah membuat heboh para penggemarnya,
Akibat kasus kekerasan dalam rumah tangga.
Pasangan artis Rizky Billar dan Lesti Kejora akhirnya berdamai.
Didampingi kuasa hukumnya, pasangan Rizky dan Lesti.
Selasa malam mendatangi Polres Metro Jakarta Selatan.
Keduanya menyelesaikan administrasi pencabutan kasus KDRT.
Polres Metro Jakarta Selatan resmi mengeluarkan surat perintah penghentian penyidikan atau SP3 Selasa malam.
Rizky Billar juga meminta maaf atas perlakuan dirinya yang berakhir dengan jeratan hukum.
Bapak dari anak saya, dan beliau juga alhamdulillah sudah mengakui perbuatannya.
Dan meminta maaf kepada saya dan keluarga, khususnya kepada orang tua saya, kepada bapak saya.
Rizky Billar sempat mangkir dari panggilan polisi hingga kemudian datang dan mengklarifikasi tuduhan KDRT.
Rizky Billar sempat mendapatkan penangguhan penahanan setelah laporannya dicabut.
Selasa malam setelah berdamai, Rizky Billar tidak lagi harus menjalani wajib lapor di kepolisian.
Badru Zamal, Jakarta.